Selama ini itu emang wadah seperti ini yang dinanti-nanti gitu untuk khususnya mereka menjadi pelari.
Karena ya kalau lari kan, bicara lari kan gampang ya, kalau semua orang bisa, kalau mau lari ya tinggal lari gitu.
Tapi kan kalau nggak ada wadah, mereka nggak tahu ini lari ini mau disalurinnya ke mana.
Apa ke prestasi atau ke profesi lain atau ke pekerjaan lain, itu kan nggak tahu masa depannya lah istilahnya.
Nah, tapi kalau ada wadah seperti ini kan jadi terarah. Berada pada ketinggian 1.500 meter di atas permukaan laut.
Kebun teh maupun petani. Namun siapa sangka, sejak tahun 1980-an, Pangalengan juga menjadi tempat pemusatan latihan bagi atlet lari nasional untuk nomor jarak menengah dan jauh.
Sayangnya, sejak puluhan tahun tersebut belum ada anak-anak asli Pangalengan yang menjadi atlet nasional.
Kabut tipis menyambut pagi di lapangan Babakan Tanara, Kecamatan Pangalengan, Kabupaten Bandung, Jawa Barat.
Puluhan anak-anak Pangalengan berlari melintasi trek lari milik pengurus besar Persatuan Atletik Seluruh Indonesia yang biasa digunakan oleh atlet lari nasional untuk berlatih.
Anak-anak ini tidak sendiri.
Mereka berlatih didampingi oleh seorang pelatih bernama Agung Mulyawan.
Pria kelahiran Bogor 14 Mei 1990 ini merupakan pelatih nasional untuk atlet lari jarak menengah dan jauh.
Agung pertama kali menginjakkan kakinya di bumi Pangalengan pada.

Setelah menetap selama beberapa tahun, Agung merasakan potensi alam Pangalengan yang bisa mendukung kemajuan atlet-atlet lari.
Coach, kenapa sih Pangalengan itu dipilih menjadi tempat latihan lari khususnya jarak menengah?
Dan ini kan dari dulu udah dipakai jadi tempat pelatnas. Apa sih alasan yang bikin Pangalengan itu cocok untuk tempat latihan lari?
Jadi di sini itu kan ketinggian 1.500 meter.
Kemudian kadar oksigennya tipis.
Sehingga bisa memacu untuk sistem kardiovaskular itu lebih baik.
Jadi kenapa itu alasan Pangalengan dibuat tempat pelatihan untuk pelari-pelari yang lebih mendominasinya ke sistem energi aerobik gitu.
Jadi untuk daya tahan.
Jadi ceritanya bahwa pas ditunjuknya di sini.
Sebagai pusat pelatihan gitu, larinya tuh di perkebunan-perkebunan sekitar sini aja.
Perkebunan teh itu.
Perkebunan teh atau di jalanannya.
Jadi pas udah ada yang juara itu, kalau nggak salah waktu itu juara Asian Games Supriyati Sutono.
Nah, baru dibuat track.
Meski telah memiliki karir sebagai pelatih lari nasional, Agung merasakan ada sesuatu yang janggal.
Pasalnya, di awal tahun kedatangannya ke Pangalengan, tidak satupun putri-putri asli Pangalengan yang berlatih sebagai atlet lari.
Jadi waktu itu saya nemuin kalau mereka lebih.

Karena kan di sini kebanyakan memang apa sih profesinya tuh berkebun kan, bertani, terus beternak gitu.
Jadi mereka diminta untuk membantulah.
Kadang waktu itu juga saya lagi ngelatih pernah nih.
Lagi ngelatih, saya ajak beberapa anak sekitar.
Waktu belum mendirikan AMT saya pernah ngajak-ngajak gitu.
Latihan asik-asik gitu kan anaknya.
Tiba-tiba dipanggil gitu.
Neng ka dieu gitu kan, langsung suruh apa berkebun.
Coach izinnya mau ini disuruh ibu untuk berkebun. Kan jadi.
Kayak oh ya berarti paradigmanya memang harus kerja yang pertama.
Terus kalau yang putri kebanyakan nikah muda gitu.
Jadi mungkin ya secara ekonomi.
Nggak mampu gitu untuk melanjutkan pendidikan.
Akhirnya ya dinikahkan gitu.
Jadi kayak mengurangi beban keluarga juga mungkin ya.
Berbekal dukungan orang terdekat dan keluarga.
Pada Januari 2018, Agung pun memberanikan diri.
Membuat wadah latihan.
Lari khusus untuk anak-anak Pangalengan.
Ia memberi nama Agung Mulyawan Track Club atau AMTC.
Dari situ ya saya jadi dapat inspirasi sih buat apa, buat bikin wadah gitu.
Buat bikin wadah.
Gimana caranya untuk mengedukasi.
Sebenarnya mengedukasi orang tuanya dulu.
Jadi yang kita edukasi malah bukan langsung ke atlet-atlet gitu.
Kita ajak orang orang tuanya untuk diedukasi.
Kalau jadi atlet juga bisa menjadi profesi gitu.
Bisa menjadi pemasukan juga dan bawa nama keluarga juga lebih baik gitu.
Akhirnya lama-lama mereka mengerti.
Mengerti dan paham akhirnya.
Malah mereka bersyukur ada AMTC ini karena apa?
Karena selama ini itu emang wadah seperti
Ini yang dinanti-nanti gitu untuk khususnya mereka menjadi pelari.
Karena ya kalau lari kan, bicara lari kan gampang ya.
Kalau semua orang bisa, kalau mau lari ya tinggal lari gitu.
Tapi kan kalau nggak ada wadah, mereka nggak tahu ini lari ini mau disalurinnya ke mana.
Ke prestasi atau ke profesi lain atau ke pekerjaan lain, itu kan nggak tahu masa depannya lah istilahnya.
Nah, tapi kalau ada wadah seperti ini kan jadi terarah.
3 tahun sejak AMTC didirikan, ada puluhan anak-anak dan remaja rutin berlatih lari setiap hari.
Meskipun sudah banyak diminati, Agung mengaku tidak mudah untuk memulai membangun EMTC.
Di awal berdirinya, Agung mengaku sempat menggunakan uang pribadinya untuk biaya operasional.

agung mengaku sempat menggunakan uang pribadinya untuk biaya operasional
Namun, seiring berjalannya waktu, ketika atlet didikannya mulai menunjukkan prestasi,
MTC mulai mendapatkan dukungan dari rekan-rekan Agung maupun sponsor.
Kita buktiin dulu aja lah istilahnya, dan kita insya Allah lah dapat support dari mana-mana.
Selama kita kan tujuannya baik, tulus, ikhlas gitu untuk warga Pangalengan lebih baik, lebih maju dari bidang olahraga.
Ya insya Allah ada aja bantuan gitu.
Dari dulu emang pengen gitu jadi atlet, apa itu atlet apa, yang penting atlet gitu. Tapi saya punya kelebihan di lari gitu.
Pas sudah mengikuti, wah, kita punya kemampuan nih di lari harus dikembangin.
Ketemu di lari ada jalannya gitu. Ketemu Coach Agung. Ketemu Coach Agung, jalannya Coach Agung bisa saya sampai ke luar negeri, keluar daerah, naik pesawat yang tadinya cuma.

Matahari baru saja terbit di bumi Pangalengan.
Udara dingin tidak menghalangi atlet binaan AMTC untuk tetap berlatih setiap pagi.
Salah satu yang tengah bersiap adalah Tazi Ahmad Dhani.
Tazi merupakan putra asli Pangalengan yang berlatih di bawah naungan AMTC.
Tazi masih berusia 14 tahun ketika mulai bergabung dengan EMTC pada Januari 2018 silam.
Setelah rutin berlatih di bawah naungan pelatih Agung Mulyawan, Tazi mencatatkan sejumlah prestasi, mulai dari kancah nasional hingga internasional.
Prestasi terbaiknya ialah meraih medali perunggu pada ajang Thailand Sports School Khon Kaen Game untuk nomor lari 3000 meter pada 2009.
Berkat sejumlah prestasinya tersebut, saat ini Tazi mendapatkan beasiswa sekolah di Sekolah Khusus Olahragawan Ragunan dan tercatat mewakili DKI Jakarta untuk kategori atlet pelajar.

Gak nyangka juga ya bisa cuma lari biasa, tapi saya dari dulu emang pengen gitu jadi atlet, apa itu atlet apa, yang penting atlet gitu.
Tapi saya punya kelebihan di lari gitu. Pas sudah ngikuti.
Saya punya kemampuan nih di lari harus dikembangin.
Iya, ketemu di lari, ada jalannya gitu.
Ketemu Coach Agung ya.
Ketemu Coach Agung, jalannya Coach Agung.
Bisa saya sampai ke luar negeri, keluar daerah, naik pesawat yang tadinya cuman mimpi gitu.
Cuman aduh gak nyangka sekarang udah ya suka gitu sih.
Gak nyangka juga bisa ke Thailand gitu, naik pesawat.
Awalnya nggak nyangka sih, cuman naik mobil doang nguling ke daerah.
Sekarang udah bisa ke luar negeri, ke Jawa Timur, naik pesawat gitu.
Bareng orang-orang hebat yang tadinya idola sekarang udah kenal gitu.
Tazi tidak sendiri membawa nama baik Pangalengan di kancah olahraga lari.
Selain Tazi, ada juga Aik Kusmiati.
Perempuan berusia 21 tahun ini merupakan salah satu atlet lari perempuan binaan EMTC.
Aik mengaku sejak dulu sudah mencintai olahraga lari.
Kecintaannya pada olahraga lari bermula ketika ia bersama teman-temannya sering melihat atlet lari nasional berlatih di trek lari Pangalengan.
Namun, minat anak-anak Pangalengan seperti Aik tidak diikuti dengan kehadiran wadah untuk menampung bakat lari mereka.
Hal ini membuat Aik berlatih lari tanpa bimbingan dari pelatih.
Pertemuannya dengan Agung Mulyawan di lapangan lari Babakan Tanah Pangalengan pada tahun 2018.
Membuat impiannya menjadi atlet lari profesional semakin terbuka lebar.
Meski belum terdengar di kancah nasional, sejak berlatih di bawah bimbingan Agung Mulyawan,
Ai kerap naik podium pada perlombaan lari tingkat lokal.
Hingga pada akhirnya.
Ia mulai dilirik oleh daerah lain.
Saat ini, Aik terikat kontrak untuk mewakili Kabupaten Demak sebagai atlet lari.
Berharap AMTC lebih maju lagi, lebih.
Pokoknya yang susah di sini tuh kepercayaan orang tua, Kak.
Jadi kalau latihan teh kadang anak-anak teh latihan baru seminggu udah nggak ada lagi.
Kadang-kadang orang tuanya kurang mendukung gitu Pak.
Kan mereka di sini latihan juga buat masa depan.
Mereka juga. Ayo, di shoot.
Tazi dan Aik merupakan dua dari enam atlet yang saat ini masuk ke pemusatan latihan di AMTC.
Berdasarkan penilaian Agung,
Keenam anak terpilih itu memiliki bakat yang menonjol.
Menonjol dan harus mendapatkan perhatian khusus agar potensinya bisa berkembang.
Keenamnya pun diberi tempat tinggal di sebuah asrama yang telah disediakan EMTC.
Seluruh kebutuhan mereka, mulai dari tempat tinggal, asupan gizi, dan peralatan latihan disediakan oleh EMTC.
Kalau untuk yang di mes, yang untuk 3 orang putra dan 3 orang putri yang terbaik.
Ini kita fasilitasi makan, jadi makan 3 kali sehari.
Kemudian juga kadang kita memberikan mereka sebulan sekali.

Terus juga kan makin ke sini kan makin dipercaya sama.
daerah-daerah lain ternyata gitu.
Karena Kabupaten Bandungnya juga belum terlalu support.
Sehingga malah daerah-daerah lain yang datang ke sini untuk nyari atlet.
Jadi jadikan talent. Alhamdulillah ada daerah lain untuk support.
Menjadikan atlet kita sebagai atlet daerahnya.
Dari gaji itu kita bagi rata.
Untuk semua atlet yang talent, yang 6 orang ini.
Meskipun sudah mulai menghasilkan atlet berprestasi.
Agung mengaku tidak mudah untuk mencapai apa yang sudah didapat EMTC hingga saat ini.
Dulu anak-anak muda di sini sebelumnya ngapain?
Dan setelah ada MTC itu yang kelihatan berubah itu apa, Coach?
Jadi kebanyakan dari mereka ini di sini tuh kan kayak nyari motor tuh mudah lah gitu ya.
Dimudahkan gitu, kredit-kredit motor dimudahkan.
Jadi kebanyakan tuh pada ya nongkrong-nongkrong aja.

Perkebunan nggak ada gitu.
Nah, paling juga ada olahraga itu yang benar-benar ada latihannya itu sepak bola, voli, bulu tangkis itu udah ada.
Tapi lari belum ada.
Dan akhirnya kebentuk AMTC dan ternyata itu tuh ditunggu-tunggu sama banyak orang tua ternyata.
Karena dari dulu.
Karena dari dulu ada contoh pelari-pelari nasional yang menjadi juara.
Anak-anak sini, orang tua sini itu melihat kok nggak bisa sih anak gua latihan latihan gitu. Bener. Kenapa harus atlet ya?
Akhirnya ada wadah ya, malah mereka ternyata bersyukur gitu. Bersyukur ya.
Kalau untuk biayanya, Coach?
Ada pendaftaran nggak sih atau?
Jadi kalau awalnya memang kita ngajak-ngajak.
Jadi nggak ada form pendaftaran, nggak ada segala macam.
Nah, tapi semakin ke sini kita juga pengen kan atlet-atlet kita terdata.
Jadi ada form pendaftaran, tapi untuk biaya pendaftaran nggak ada.
Jadi mereka latihan nggak bayar sama sekali?
Nggak bayar sama sekali.
Duitnya dari mana, Coach?
Nggak tahu, ada aja rezeki.
Jadi awal-awal memang saya keluar pribadi lumayan.
Lumayan besar juga.
Tapi kan lama-lama kan dapat bantuan dari teman-teman semuanya.
Nah, alhamdulillah di tahun ini dari cerita lari dapat.
Kalau awal-awal memang dari bantuan teman-teman yang lain gitu banyak digabungin.
Nah, untuk membiayai yang 3 orang putri, 3 orang putra itu sama operasional yang lain.
Berawal dari enam atlet binaan.
Saat ini sudah ada 60 anak-anak Pangalengan yang menjadi atlet di bawah binaan EMTC.
Kehadiran EMTC pun menyimpan mimpi dan harapan bagi anak-anak di Pangalengan.
Nama saya Reja.
Cita-citaku menjadi atlet pelari biar bisa juara dunia.
Nama saya Suci Lestari.
Tujuan saya untuk mengikuti IMTC ini untuk lebih sehat.
Lebih prestasi dan ingin memotivasi teman-teman yang lain.
Agung mengaku perjalanan EMTC untuk melahirkan atlet nasional dari Pengalengan bukanlah mimpi belaka.
Asalkan seluruh pihak yang bergabung.
Saling membantu dan mendukung untuk mewujudkan mimpi tersebut.
Itu berusaha buat lakukan yang terbaik.
Kita buktikan karena kan nggak bisa juga kita minta support ataupun.
Tapi kita belum ada hasil gitu, belum ada bukti.
Meskipun beberapa orang ya udah berhasil.
Yang pertama ya misal kayak Tazi.
Tazi kan udah berhasil juga juara di Thailand gitu.
Walaupun ya perunggu, tapi kan suatu kebanggaan itu anak asli Pangalengan bisa berangkat ke Thailand.
Dapat medali perunggu gitu.
Kemudian ada juga Ai Kusmiati kan.
Juara satu gitu kan di lomba half marathon nasional itu kan.
Jadi kita buktiin dulu aja.
pada malam hari di sela sela waktu beristirahat
Allahumma inna.
As'aluka ridhoka wa ala alihi.
Ashabihi wa man walah. Allahumma.
Pada.
Malam hari di sela-sela waktu beristirahat, atlet binaan.
Diwajibkan mengisi waktu dengan belajar agama.
Bagi Agung, prestasi di atas lapangan harus diikuti dengan kepribadian yang luhur.
Dan iman yang kuat.
Kegiatan ini dilakukan dua kali dalam seminggu.
Yang diikuti oleh atlet atlet EMTC yang mengikuti pemusatan latihan.
Selain melatih anak-anak Pangalengan,
Agung juga membagi waktunya untuk mengajarkan teknik kepelatihan.
Kepada anak-anak muda di Pangalengan yang memiliki ketertarikan di dunia lari.
Kegiatan yang dilakukan seminggu sekali ini dilakukan Agung sebagai bagian dari regenerasi.
Saya tawarkan untuk mereka mau nggak belajar melatih.
Karena gimana pun kita sekolah setinggi apa pun.
Kalau melatih, pengalamanlah yang paling berharga menjadi pelajaran kita gitu.
Sehingga saya bikinlah satu kumpulan pelatih-pelatih.
Yang memang pemuda asli Pangalengan untuk saya bina gitu.
Menjadi pelatih yang nantinya ngebantuin saya di AMTC.
Saya harapannya bukan hanya.
Bukan hanya melatih aja sih.
Tapi mengerti juga bagaimana mengurus atlet-atlet ini.
Bagaimana bikin kelas-kelas kayak gitu.
Berkaca dari pengalamannya sebagai pelatih.
Agung menyempatkan diri untuk memberikan edukasi kepada orang tua atlet.
Untuk memberikan asupan yang bergizi.

Tidak jarang, Agung membuat pertemuan rutin dengan orang tua.
Ataupun berkunjung langsung ke rumah orang tua atlet.
Tujuannya untuk memberikan edukasi terkait pentingnya dukungan makanan bergizi.
Bagi anak anak untuk tumbuh kembang yang optimal.
Keinginan anak saya bisa terkabul.
Tapi mudah-mudahan ya Allah yang menentukan ya.
Semoga dengan kedatangan AMTC di sini.
Anak saya, cita-cita anak saya juga termasuk yang ikut di AMTC itu.
Semoga bisa terkabul cita-citanya dan juga bisa mengangkat harkat derajat orang tua itulah.
Dan Pangalengan ini.
Nah, daun pangalengan ini tentunya.
Di sela-sela kesibukannya melatih atlet lari.
Agung selalu menyempatkan diri untuk membagi waktunya bersama dengan istri dan anaknya.
Di mata keluarganya, Agung merupakan sosok pekerja keras dan memiliki jiwa sosial yang tinggi.
Penolakan enggak sih, cuman ada sedikit cemburu aja.
Waktunya kan lebih banyak di Pengalengan.
Karena kita masih LDR, jadi waktu ketemunya aja mungkin seminggu sekali.
Sisanya sih ketika anak saya sudah 4 bulan, ya kita diajak ke Pengalengan.
Tapi seiring waktu juga kan akhirnya paham kan.
Oh iya, suami saya tuh untuk sosialnya itu membantu orang sekitar.
Dan memang dalam hal positif bermanfaat bagi orang banyak sih, membantu tanpa pamrih.
Kan memang nggak ada apa ya, nggak ada.
Bayaran, nggak ada apa pun, pakai uang kita pribadi juga ya udah karena lillahi ta'ala aja, karena Allah ta'ala aja.
Agung bermimpi kelak suatu hari.
Pangalengan bisa menjadi kiblat bagi olahraga lari.
Tidak hanya Indonesia, namun juga di mata dunia.
Yang terbayang oleh saya memang jadi kampung pelari gitu.
Jadi bisa jadi nanti berkembang lagi bukan hanya warga Pangalengan yang berlatih di sini.
Tapi kita memfasilitasi untuk bisa juga orang-orang luar untuk berlatih di sini.
Tapi kan kita harus punya fasilitas sendiri gitu kan.
Harus punya juga sistem yang baik, kemudian manajemen yang baik.
Nah, itu kita lagi belajar untuk membangun sedikit.
untuk membangun sedikit demi sedikit ke arah situ
Ya pengen lah jadi kayak di Iten gitu, Iten Kenya.
Jadi banyak dari pelari-pelari dari negara lain tuh malah berlatih di Iten gitu kan.
Nah, ini ibaratnya Etonnya Indonesia, saya pengen bangun kayak gitu.
Ya, gitu. Sehingga menjadi daya jual juga Pangalengan.
Menghidupkan juga apa ya, bukan hanya olahraga di Pangalengan.
Tapi menghidupkan ekonomi sekitarnya gitu, jadi semakin maju.